Di sini lagi, Neng.
Katanya dia udah dapat tempat tinggal yang lebih baik.
Dari tempat ini. Bapak nggak tahu Laura pergi ke mana? Maksud saya, apa Laura bilang sesuatu sama Bapak? Maaf, Neng. Bapak nggak tahu tuh. Dia juga nggak bilang apa-apa sama Bapak. Bapak tahu nggak Laura pergi sama siapa? Nggak juga, Neng. Itu dia. Laura. Ra, lo kok sedih kayak gitu? Katanya udah dapat tempat tinggal yang lebih baik. Laura gimana ya keadaannya sekarang?
Aku pengen banget telepon dia.
Tapi aku takut dimarahin sama Tante Merry kalau ketahuan.
Nanti bisa-bisa Tante Merry makin benci sama Laura.
Aku nggak mau.
Tante Merry udah tidur belum ya?
Udah aku telepon aja deh.
Ra, gimana keadaan lo sekarang?
Tadi siang pulang sekolah.
Lo ke mana, Ra?
Sekarang lo tuh gak usah mikirin gue lagi ya.
Lo gak usah mikirin gue tinggal di mana, makan apa.
Soalnya sekarang gue udah happy banget.
Karena sekarang gue punya tempat tidur yang empuk.
Terus makannya banyak banget.
Pokoknya semua yang gue mau, gue dapet.
Jadi lo nggak usah mikirin gue sengsara.
Gak usah mikirin kalau gue tuh kalau nggak nginep di rumah lo.
Terus nggak naik mobil lo tuh bakal susah.
Harusnya enggak, gue happy banget, oke?
Kok ditutup sih?
jangan jangan laura ngomong kayak gitu
Itu cuma buat nyenengin aku aja lagi.
Pom, teman kamu kan ada di sini. Emangnya orang tuanya tuh nggak cari dia?
Nggak tahu tuh, Mi. Katanya sih dia kabur dari rumah.
Pom, Mami sih nggak ngelarang teman kamu itu tinggal di sini.
Laura itu kan sudah besar, perempuan lagi.
Kayaknya nggak pantas deh kalau dia tinggal di sini, apalagi di kamar kamu.
Papi pikir juga begitu.
Lagi pula, Pong, kalau kamu mau ngajak orang ke sini,
Itu kamu harus pikirin dampak buruknya bagi keluarga kita, tahu?
Aku kan cuma kasihan sama dia.
Ya, tapi kamu juga harus kesian dong dengan keluarganya.
Siapa tahu mereka juga lagi mencari dia.
Pom, ada baiknya kamu bicarakan sama teman kamu itu baik-baik.
Suruh dia pulang.
Laura, ayo sekalian kita makan sahur ya.
Tante baik banget.
Eh, lu udah siap belum?
Aduh, ayo dong kita berangkat sekolah nih.
Ah, telat dah.
Kok lo nggak jawab sih?
Waduh, lu mau sekolah kagak?
Ya elah.
Aduh, wah, jangan dia masih tidur nih.
Aku masuk terus.
Duh, kok nggak ada sih?
Ah.
Mak, aduh.
tunggu ma ma
Kasihan sama aku.
mungkin lu waktu sedih lagi
Di belakang aku.
Laura itu sekarang sudah nggak tinggal di sini lagi, Neng.
Katanya dia udah dapat tempat tinggal yang lebih baik dari tempat ini.
Bapak nggak tahu Laura pergi ke mana.
Maksud saya, apa Laura bilang sesuatu sama Bapak?
Maaf, Neng, Bapak nggak tahu tuh.
Bapak tahu nggak Laura pergi sama siapa?
Enggak juga, Neng.
Ra, lo kok sedih kayak gitu?
Katanya udah dapat tempat tinggal yang lebih baik.
Kok balik lagi ke sini?
Terserah aku tahu mau balik atau enggak.
Emang nggak boleh balik lagi ke sini?
Ya, bukannya begitu.
Nanti-nanti jangan ngeluh ya kalau gatel-gatel lagi.
Kok Laura tidak ada?
Kenapa Laura tidak masuk sekolah? Ada yang tahu?
Bu, kita semua kan tahu kalau ternyata si Laura itu cuma cewek miskin.
Mungkin karena malu dikatain nebeng kali, Bu.
Semuanya jadi berantakan kayak gini.
Sudah, sudah, sudah.
Sekarang kalian lanjutkan pekerjaan kalian lagi ya.
Opi boleh pinjam uang nggak?
Rek minjemin duit sama si Laura.
Kasian Laura, Tante.
Tadi aja dia nggak masuk sekolah gara-gara dia sama sekali nggak punya uang.
Dan Opi mau ngebantuin dia, Tante.
Dia sekarang tinggal di gudang musola.
Dia kabur dari rumahnya.
Hubungannya sama tante.
Ini kan bulan puasa.
Jadi Opi boleh nolongin Laura?
Maksud tante teh memang betul kita sebaiknya membantu anak-anak yang lagi kesusahan.
Tapi tidak sama anaknya si Omas.
Euweuh tapi-tapian, Opi.
Ra, lo kenapa?
Sih, lu sengaja kan nyengat dia?
Kamu udah mau ngebelain aku.
Bunga ini sebenarnya buat lo, Ra.
Tadi Glenn ngasih ke gue.
Dia mau ngasih bunga ini ke lo.
Tapi dia malu.
Rencana gue berhasil.
Opi, terimalah bunga ini dariku.
Jadi kamu pelakunya.
Aduh, banyak banget. Di atas bumi, baby, please, please, don't tread on me. Baby, please.